Alhamdulillah, Bu, udah lunas. Alhamdulillah, ya Allah. Saya harus berarti, Pak. Jangan, Bu. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan. Eh, diri, diri, diri.
Terima kasih sama Gusti Allah, Bu, jangan sama saya tuh. Ya.
Kan pemberian dari atas, Bu, bukan dari saya ya.
Tenang dulu, Bon. Gue lagi gak pengen ribut.
Gue ngejar lo karena gue punya surprise buat lo.
Maksud lo apa? Ya, gue yakin sih bokapnya Raya pasti marah banget kalau tahu lu.
Jalan sama cewek lain. Ya lu gak cuma diputusin lah.
Tapi lu bakal digebukin.
Gue gak mau cari masalah sama lo ya.
Mon, gue punya saran buat lo.
Sarannya, kalau lu diputusin Raya, lu terima aja ya.
Soalnya nih foto bakal gue kasih ke bokapnya dia.
Aduh, sabar sedikit lagi ya.
Soalnya sekretaris saya juga sedikit lagi sampai.
Abah, di mana? Kok belum sampai juga sih?
Abah ini urusan iklan teh belum selesai, Neng.
Tapi Abah udah instruksikan ke Om Dudung untuk jemput kamu di sekolah.
Ya udah deh, nggak apa-apa kalau gitu. Neng nunggu Bang Dudung aja deh.
Om Dudung jangan ke mana-mana deh nya. Sekolah we.
Ya, Bah.
Kamu yang dateng sih?
Loh, emang kalau aku yang datang kenapa?
Nggak mau, ya udah pulang lagi.
Enggak, tadi kan Abah telepon aku tuh.
Katanya Om Dudung yang mau jemput kok.
Jadi kamu yang datang sih?
Iya, tadi Om Dudung tuh nelfon aku, Ray.
Dia bilang tiba-tiba dia nggak bisa jemput kamu.
Ya udah aku yang jemput.
Nggak mau nih.
Enggak, enggak.
Naik. Pegangan. Ya. Untung aja ada
Gue gak habis pikir deh, kenapa sih papi gue tuh bisa tega-teganya nyewa bodyguard segala tanpa bilang dulu ke
Gue bisa nembak dia sekarang.
Apalagi di angkot cuma berduaan lagi sama Reva.

neng putih bock dokar
Gak usah ganggu Non Repa lagi.
Saya ini cuma jalankan tugas agar kamu jauhin Non Repa.
Siapa yang mau ngelawan Abang sih?
Ngomong baik-baik aja kali, Bang.
Saya kan udah bilang Bapak tuh pergi aja.
Nanti saya bisa bilang ke papi saya kalau Bapak tuh udah ngelakuin tugasnya dengan baik.
Selama cowok ini masih deketin Non, saya tidak akan pergi.
Mati.
Semua sudah ditandatanganin.
Ini satu buat saya.
Terus ini ada uang. Maaf, ribet.

Percaya saya mah.
Tidak perlu dihitung ya.
Pas lah, Bu, nih.
Insya Allah ini jadi berkah, Bu, ya.
Saya mau bantu orang dulu ke rumah sakit.
Berondong tua ini kontraknya.
Oh, ini harus dibawa, Bu?
Harus dibawa tuh. Punten.
Saya harus bantu, Pak.
jangan jangan jangan
Jangan, jangan, jangan.
Terima kasih sama Gusti Allah, Bu.
Kan pemberian dari atas.
Bu, bukan dari saya ya.
ya rezeki atau musibahnya
kita lanjut dulu yuk
aduh ya tuhan
ayolah ya tuhan
Aduh, mending kita pulang langsung aja deh.
Aku takut nanti kalau misalkan Abah marah sama kamu lagi.
Tapi ini ada hal penting yang harus aku omongin sama kamu, Rai.
Yaudah deh, bismillah aja deh.
Kamu ngapain sih?
Mbak? Belum.
Gak apa-apa, makasih aja dulu.
Sebenarnya kamu mau ngomongin apaan sih?
Jadi gini, Ray.
Semalam tuh, waktu kita habis pergi makan sama Abah sama Om Dudung.
Aku pulang dan aku ngeliat si Sabrina tuh jalan sendirian.
Ternyata dia dikeluarin dari geng anak Menteng.
Gara-gara udah dianggap bantuin Boy untuk latihan balapan motocross.
Kok bisa sih? Terus gimana?
Ya terus aku samperin dia dan aku anterin dia balik.
Maaf ya aku belum cerita ke kamu.
Terus ya udah, ternyata diem-diem si Rio, Reno sama Bocel.
Mereka fotoin aku sama Sabrina.
Mulai dari aku ngobrol sampai pas depan gerbang rumahnya dia.
Gak ada kerjaan banget ya si Rio, sampai buntutin kamu terus.
Aku juga gak ngerti deh.
Parahnya lagi sih.
Dia mau ngancem aku.
Dia bilang kalau foto itu bakal sampai ke tangan abah kamu.
Bener-bener ya, Rio itu nggak pemikirannya, nggak kelakuannya sama-sama jahat.
Yang aku takutin sih ya kalau foto itu sampai ke tangan Abah.
Bukannya apa. Cuma masalahnya kalau foto itu sampai tangan Abah.
Aku cuma takut Abah mikirnya aku tuh yang ganggu.
dia juga sih ya
aku juga gak pengen sama abah

abah yang paling keras
abah yang paling keras
abah yang paling keras
abah yang paling keras